Gue bingung dah.
Dari kemarin penumpang sepi banget ya?
Semuanya gara gara si John.
Gak bakalan kayak gini, Jak.
Kalau gitu kita boykot aja dia.
Eh, mau ke mana lo?
Ada yang ketinggalan, Bang.
Lu belum ngojek jam segini?
Oh, seperti itu.
Ini kue kering yang lo mau jual?
Bang Ojak udah nyobain.
Bener kan, Bang?
Muka lo kenapa kesel gitu?
Saya nggak kesel.
Tis, motor siapa nih?
Eh, kuah toge goreng.
Mana motor lo yang kemarin yang bagus?
Motor yang kemarin levelnya terlalu tinggi.
Kalau dibandingin motor kalian bertiga.
Jadi biar aku fair.
Aku pakai motor yang selevel dengan motor kalian.
Khawatir.
kalau lo mau jual

Halo, selamat siang.
Dengan John Semungut, tukang ojek yang pelayanannya nyaman.
Tukang ojeknya tampan.
Oke, siap meluncur.
Biar butut disukai pelanggan.
Aku narik dulu.
Kalian silakan menghabiskan waktu di sini.
Tunggu di sini.
Kalau cuma kue-kue kering kayak begini, kenapa nggak lo bikin sendiri sih?
Tati gak ngerti cara bikinnya, Mak.
Ntar mak ajarin dah.
Sekarang lo ambil pulpen sama kertas.
Oh, Mak mau bikin kue pura-puranya dulu pakai kertas gitu ya, Mak?
Tis, gue bingung dah.
Dari kemarin penumpang sepi banget ya?
Semuanya gara gara si John nyerobot langganan kita.
Coba aja kalau kemarin kita nggak ngasih izin dia ngojek.
Gak bakalan kayak gini, Jak.
Boykot itu apa?
Ojek, Bu.
Boykot itu apa, Jak?

Nah, lu udah tahu kan bahan-bahannya apa, cara bikinnya gimana, ya kan?
Ngapain nelfon Bang Ojak, Mak?
Suruh nemenin lo belanja.
Tapi Tati nggak pegang duit, Mak.
Pakai duit emak dulu.
Ntar kalau udah laku, balikin.
Emak emang emak paling baik serawa bebek.
Jadi begini, Pur.
Pur, kata Ojak, kita harus boykot John.
Pikiran gue ini lagi galau, Tis.
Lu jangan nanya macem-macem dulu deh.
Kamu teh lagi mikirin apa sih, Pur?
Masih cemburu sama Bang Udin?
Dia masih suka dimintain anterin paket sama Neng Ani.
Tumben, Pak, siang berangkatnya.
Pak Sofyan, maaf ya.
Dia minta nganterin ke pasar.
Gini aja, Bang Ojak.
Nanti pulangnya baru anterin Potati ke belanja.
Dulu Pak Sofian.
Gini aja dah.
Saya teleponin Pur dulu sama Tisna biar jemput Pak Sofyan di sini.
Ojek, Pak Sopyan.
Dengan John Semungut yang pelayanannya nyaman.
Tukang ojeknya tampan.
maaf pak sofyan
Ke pasar mau belanja apaan?
Mau beli bahan buat bikin kue kering, Bang.
Harusnya bini kalau mau usaha itu dibantu, bukannya diinterogasi.
Pak Sopian, kurang Pak Sopian.
Nah, kemarin juga kan segini.
Masa promonya udah habis, kalau hari ini tarif normal.